Jadi harus lebih hati-hati lagi mentaati rambu-rambu lalu lintas dan jangan lupa berdoa supaya tetap aman juga sampai tujuan.
Karena banyak sekali yang nunggu kan, keluarga nunggu, siapa pun menunggu.
Setuju, apalagi yang namanya keselamatan tetap nomor satu ya.
Bukan hanya di darat saja, tapi juga di udara nih.
Seperti informasi berikut ini, di mana ratusan penumpang pesawat Sriwijaya Air terlantar di Bandara Juanda Sidoarjo dan Bandara Sultan Hasanuddin di Maros, Sulawesi Selatan pada Kamis kemarin.
Pesawat tidak diberangkatkan karena alasan kerusakan dan keamanan.
Para penumpang diberi pilihan refund atau pengembalian tiket atau penjadwalan ulang penerbangan.
Penumpang pesawat Sriwijaya Air tujuan Ternate dan Balikpapan terlantar di ruang check-in dan ruang boarding Bandara Juanda, Sidoarjo, Kamis sore.
Pesawat yang seharusnya mengangkut mereka tak dapat terbang.
Petugas hanya memberikan informasi jika pesawat sedang mengalami kerusakan.
Para penumpang diberikan pilihan untuk refund atau pengembalian tiket.
Pengalihan dan penjadwalan ulang penerbangan.
Menurut Humas PT Angkasa Pura I Surabaya, penundaan terjadi bukan karena penghentian layanan dari Gapura Angkasa terhadap maskapai Sriwijaya Air.
Memang ada penundaan penerbangan, tapi bukan dikarenakan karena tidak beroperasinya atau penghentian pelayanan dari Gapura itu.
Lebih kepada aspek teknis operasional dari Sriwijaya.
pembelian dan penerbangan
Tak hanya di Bandara Juanda Sidoarjo, sejumlah penumpang Sriwijaya Air di Bandara Sultan Hasanuddin Makassar juga terlantar sejak Rabu hingga Kamis sore.
Mereka tak bisa berangkat sesuai jadwal karena penerbangan dibatalkan.
Petugas maskapai memberikan pengembalian uang kepada para penumpang yang batal berangkat dan mempersilahkan mereka membeli tiket pesawat lain.
Hingga Kamis sore tercatat 6 penerbangan Sriwijaya Air dibatalkan.
Mulai dari tujuan Manokwari, Timika, Balikpapan,
Jogja, Cengkareng, hingga Ternate.
Alasannya salah satunya adalah untuk menjaga safety dari kami juga, Pak.
Karena pemberhentian pelayanan dari pihak khususnya teknik yang di mana dibawahi oleh GMF itu menghentikan pelayanan untuk pesawat Sriwijaya Air.
Kami sih berharap yang terbaik buat keputusan manajemen hari ini, itu semua ditentukan di pusat.
Belum ada kejelasan sampai kapan penerbangan akan ditunda.
Petugas maskapai masih akan menunggu keputusan dari manajemen Sriwijaya Air di Jakarta.
Tim Liputan CNN Indonesia.